Sejumlah pihak menilai pembatalan pencabutan izin Pondok Pesantren Siddiqiyah Jombang sebagai tindakan tidak tepat.
Namun di sisi lain, pembatalan ini juga dipandang sebagai bentuk inkonsistensi pemerintah.
Seharusnya pemerintah mengambil keputusan dengan dasar hukum yang jelas.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama PBNU, Ahmad Fahru Rozi mengatakan,
Pihaknya menghormati keputusan pemerintah.
Namun menurutnya, memang sebaiknya pencabutan izin operasional dilakukan melalui proses tabayun dan keputusan pengadilan.
Kini setelah membatalkan pencabutan izin, Kementerian Agama memilih opsi pembinaan.
Pembinaan ini meliputi pendampingan psikologis bagi para santri yang berjumlah lebih dari 1.000 orang.
Selain itu, Kementerian Agama memulihkan.
Kembali kehidupan di pesantren tersebut agar bisa kembali normal.
Tim dari Kementerian Agama khususnya kantor wilayah Jawa Timur.
Sudah membentuk tim untuk menelusuri ajaran yang diterapkan tersangka MSAT atau Beki.
Menurut pengakuan saksi korban, ajaran ini digunakan Beki melakukan pencabulan terhadap lima santrinya.
Kemenak menyimpulkan ajaran ini tidak ada dalam kurikulum pondok.
Kami dari informasi yang disampaikan oleh pengasuh utama Yai Mukhtar bahwa itu tanpa sepengetahuan.
Kiai. Apa yang dilakukan oleh tersangka itu tanpa sepengetahuan kiai.
Asadul menambahkan, pencabutan pembatalan izin operasional dilakukan dengan berbagai pertimbangan.
Selain karena tidak ada masalah dalam sistem pendidikan dan kurikulum pondok.
Beki sudah menyerahkan diri dan upaya penghalang-halangan oleh pendukung Beki merupakan aksi spontan.
ia mengaku sejumlah wali santri memilih menarik anak anaknya

Kemenak sendiri tidak bisa berbuat apa-apa karena itu merupakan hak orang tua.
Lebih dari 20 santri mundur saat pemerintah mencabut izin operasional pondok tersebut.
Sejumlah kalangan mendesak pemerintah melindungi para santri di sana dan mengembalikan hak-hak mereka.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.